Berontak aja sekuat-kuatnya nih.
Di dalam gudang.
Percaya deh sama gue.
Tenang aja nih, relax.
Din?
Jangan bilang Andin ada di dalam.
Jangan bilang Andin dalam.
Gak ada orang.
Andin masih ada sekitar sini.
Andin gak ada di dalam.
Kayaknya dia masih ada di sekitar sini deh.
Kita harus cari lagi.
Kita lapor polisi dulu ya.
Tapi sekarang ini kita harus gerak cepat.
Andin dalam bahaya, ya.
Kita cari lagi.
Perhatikan kanan kiri ya.
Siapa tahu ada yang mencurigakan.
Semoga Andin cepat ketemu deh, Beb.
Babe, itu coba kamu lihat deh.
Itu ada bangunan.
Kayak gudang gitu ya.
Sebelum ke situ.
Tolong kita lapor polisi dulu aja ya.
Kita nggak tahu loh.
Di situ ada bahaya apa?
Sekarang ini kita harus bergerak cepat.
Kita juga nggak tahu.
Alangkah baiknya aku masuk dulu.
Nggak terlambat ya.
Kamu tunggu sini dulu ya.
Biar aku yang masuk.
Kalau gitu aku aja deh lapor polisi.
Jadi gimana, Pak?
Sudah merupakan bukti yang sangat valid.
Ini sudah mengarah ke arah kriminal.
Jadi jalan satu-satunya.
HP ini kita harus sita.
Sebagai barang bukti.
Kiki sih ndak keberatan.
Kalau HP Kiki dibawa sama bapak.
Cuma nanti dikembaliin lagi kan ya, Pak?
Ya, tentu saja.
Mbak pasti akan dikembalikan.
terus saya beli lagi mbak
Tapi yang terpenting sekarang adalah Pak.
Karena menantu saya.
Dan juga the driver.
Mereka semua itu makan makanan yang ditaburi oleh.
Dan sampai sekarang saya belum bisa mereach mereka.
Dan belum bisa ditemukan.
Bapak, saya bisa minta tolong untuk membantu mencari mereka.
Kami akan membentuk tim.
Dan kami akan menelusuri rute yang mereka lalui.
Ya, minta tolong sekali ya.
Mungkin sekarang sedang dalam perjalanan ke kantornya, Pak.
Nah, itu bagus.
Kita mulai aja untuk menelusuri arah Mbak Ani menuju ke kantornya.
Tapi satu pertanyaan saya, Pak.
Mungkin bisa dicek lebih lanjut lagi.
Sampel dari makanan itu.
Maksudnya bubuk seperti apa.
Karena saya khawatir sekali dengan menantu saya.
Kita belum bisa memastikan.
Sampai sampel itu selesai diperiksa.

Bukan masalah bayar lebih.
Mbak, ini.
Jalan kecil. Nanti.
Kalau saya nabrak orang.
Bukan mobil saya aja yang diambil.
Hancurin, saya juga pasti kena. Aduh.
Mbak. Pokoknya.
Ini orang tuh sangat bahaya.
Udah.

Aja ke polisi, Mbak.
Depan nanti ada kantor polisi.
Enggak usah, Pak.
Udah, Mbak, buruan jalan yang cepat.
Yang ada malah gue yang ditangkap.
Mobil si Randy nggak berhasil nyusul angkot ini.
Cepetan dikit, Pak. Orang jahatnya udah deket.
Ini kayaknya lo duluin aja mobilnya.
Takutnya kita nggak bisa ngejar angkot yang di depan deh.
Selip mobil yang depan nih.
Ngalang-ngalangin jalan gua. Ya.
Perempuan yang tadi naik angkot.
Mas mana? Udah turun tadi, Mas.
Aduh, Pak Rija, saya nggak kuat.
Kenapa saya ngantuk banget?
Sepertinya ada yang gak beres.
Seperti ada sabotase.
Oke, ngapain kamu?
Nggak, lepasin, lepasin.
Tenang. Kamu mau
Lagi di sini nih.
Kalaupun misalnya nggak ada.
Kemungkinan nggak jauh dari sini.
Itu suaranya Andin.
Gak salah lagi.
Andin pasti di dalam.
Gue gak denger.
Biasanya kan tangan lo selalu kayak gini.
Tapi lihat sekarang lo, Din.
emang enak ya nen
jadi orang lemah
sekarang gue pengen denger lo
Coba.
Teriak aja sekenceng-kencengnya deh.
Gue pengen denger suara indah lo.
Walaupun lo bukan.

Tapi pria mana yang ada di dunia ini?

Gak tergoda sama lo.
Ya mungkin aja.
Si Salsalip.
Mungkin juga dia suka sama lo.
Dan kalau mungkin pun.
Kalau gue di dunia lain.
Mungkin gue juga suka sama lo.
Bukan sama Elsa.
Baik, terima kasih.
Dan semua yang ada di dalam rumah ini.
Jangan sampai ada yang keluar.
Kami akan kooperatif dalam hal ini.
Gak ada yang boleh keluar.
Kita stay di rumah ya.
Rumah ini juga.
Sekarang dalam pengawasan polisi.
Itu akan lebih baik lagi.
Kita jadi merasa lebih aman.
Terima kasih.
Kita mau memeriksa rumah ini.
Anda boleh memeriksa sekitar rumah ini.
Akan lebih baik lagi.
Saya juga mau izin ke kamar cucu saya.
Saya minta ibu jangan keluar ya dari rumah ini.
saya sudah bilang
ya gucken itu
Kok nangis?
kita kedepan lagi
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Tadi kan aku tidur.
Tidur. Terus.
Sampai mimpi buruk.
Aku lihat mama masuk ke dalam jurang.
Boleh sedih ya, itu cuma mimpi tuh bunganya tidur. Pasti Rena belum sholat ya tadi.
Tidur ya. Tapi Oma, aku lihatnya nyata banget, Oma. Lihat di mimpi aku. Oke, beneran ya. Yaudah.
Rena berdoa ya. Atau mau Miss Kiki temenin sholatnya mau ya? Sholat ya.
Askara. Udah nggak apa, tinggal aja, tinggal aja. Biar Rena sama saya. Iya, bentar ya, Bu. Askara dulu. Iya. Tuh, tuh, tuh. Nangis.
Udah, kamu jangan nangis tuh. Kalau kamu nangis, adik Askaranya juga ikutan nangis karena denger.
Kakaknya menangis. Udah, kita percaya aja Rena berdoa semoga mama gak kenapa-napa ya.
Mama oke kok. Mama will be fine. Eh, ini entuh.
Hello. Oh, betul betul sini betul. Betul entus. Enggak sayang itu tuh. Kalau kamu sedih, adik Askara juga.
Sedih, udah ya, jangan menangis ya.
Tuh, kalau kamu diem.
Firasat anak terhadap ibunya.
Semoga kamu selalu dalam lindungan Allah ya, Andin.
Semoga kamu baik-baik saja.
Ya, waalaikumsalam Pak Surya.
Jadi gini Pak, saya mau ngabarin Pak Surya bahwa.
Tadi pagi Andin izin ke kantor.
Dan sampai sekarang saya masih belum bisa menghubungi Andin, Pak.
Ya, jadi sebenarnya ini agak pelik juga ceritanya, Pak.
Jadi tadi pagi Andin.
Riza dan juga beberapa orang di Pondok Pelita.
Makan makanan yang telah dibubuhi.
Diberi bubuk apalah saya juga tidak tahu.
Lagi diselidiki oleh polisi.
Ya, yang melakukannya adalah Siska.
Babysitter yang baru yang bekerja di rumah kami.
Terus sampai sekarang belum ada yang tahu.
Belum, Pak Surya.
Tapi saya sudah minta polisi untuk mencari keberadaan Andin dan juga menjaga rumah.
Aku gak mungkin kasih tahu mama.
Mama masih gak sehat.
Apakah ini kerjaannya Elsa juga?
Jangan khawatir, Pak Surya.
Ibu, saya paham situasinya.
Saya akan coba bantu cari juga, Ibu.
Baik Pak, semoga keberadaan Andin segera ditemukan dan semoga kita segera dapat kabar ya Pak Surya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ya Allah.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Allah.
Kamu sama Ricky.
kamu dan ricky ada rencana apa lagi buat kakak kamu elsa
Ah.
maaf bu ibu gak bisa masuk
Kamu tolong kasih tahu bos kamu ya.
Saya datang ke sini, suruh dia keluar sekarang.
Ada apa, Mbak Jihan?
Ini Pak, Bu Elsa mau masuk.
Tolong kasih tahu ya sama dia.
Saya nggak mau ditolak.
Kalau dia nolak saya akan ngamuk di sini.
Jadi dia nggak boleh menolak saya.
Kita harus bicara.
Baik, Bu, tunggu sebentar ya.
Kamu sama Ricky punya rencana apa lagi buat kakak kamu, Elsa?
Maksud papa apa sih?
Nuduh gak jelas kayak gini.
Udah gak dibantuin.
Sekarang gue malah dituduh macam-macam kayak gini.
Maaf Bu, Pak Nino pesan.
Silahkan ditunggu di ruang tunggu.
Takut kan dia sama ancaman gue.
silahkan bu elsa saya antar
silahkan bu elsa saya antar
Ini kontrakannya.
Siska, buka pintunya.
Siska, buka pintunya.
Atau enggak saya dobrak.
Ibu jangan bohong. Jujur sama saya.
Dan saya juga tahu ibu kan bukan ibunya Siska kan?
Saya disuruh Siska.
Kalau ada tamu ke sini.
Saya nggak tahu apa.
Bu, saya minta kerjasamanya.
Mending Anda berkata yang jujur.
Anda tidak mau kan masuk ke dalam penjara?
mohon mohon jangan bawa saya ke penjara
mohon mohon jangan bawa saya ke penjara

saya tidak punya salah saya takut

Jadi sekarang Anda harus bilang jujur sama kita.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Jadi Anda itu sebenarnya siapa, Bu?
Saya cuma pemulung sampah di sekitar.
Sini.
Ya, tapi pasti Siska akan kembali ke sini kan?
Jadi sekarang dia di mana?
Nggak tahu, dia sudah pergi.
Gaji.
Ibu juga nggak dibayar.
Sisa kontrakan ini 6.
Bulan lagi.
Ibu suruh tinggal di sini.
Kita ke.
Siska membawa dua anak.
Dan juga dia pasti bawa banyak barang.
Harusnya dia belum jauh dari sini.
Kita bisa kejar dia, Ren.
Oke, sekarang Anda.
Bu, saya minta kerjasamanya ya.
Diminta keterangan dari polisi.
Polisi bertanya, Anda menjawab.
Dan jawab dengan jujur. Itu saja.
Saya nggak mau di penjara.
Makanya Ibu jawab dengan benar dan juga jujur.
mari ke kamar
Berontak aja sekuat-kuatnya.
Di dalam gudang.
Percaya deh sama.
Boleh.
Tenang aja nih.
Relax, oke?
tenang saja gaji
Kepalanya pusing ya?
Badannya sakit ya?
Turutin aja kemauan gue.
Atau lo masih mau
Dengan posisi yang seperti ini?
Duduk di kursi.
Tapi tenang deh.
Gue gak bakal biarin lo.
Dengan posisi seperti ini.
Jangan tiduran di lantai lagi.
Kan matanya kotor.
Ntar badan gatal lagi.
Udah terbiasa jadi istri sultan kan?
Udah sekarang tenang.
Jangan berontak-berontak lagi.
Ya Allah, tolong hamba ya Allah.
Penjahat ini menyentuh aku ya Allah.
Tapi kenapa ya, Andin?
Kenapa lo selalu ikut campur urusan gue?
Sampai-sampai lo menyelidikin tes DNA Keisha.
Semua orang tahu.
Kalau gue bukan ayah Keisha.
Lo mau punya anak dari gue?
Itu masih bisa diobatin.
Tapi kalau mental lo yang kena.
Itu susah dilupain.
Akan selalu dikenang sama lo.
Ya Allah, tolong lindungi aku ya Allah.
Bantu aku ya Allah.
Jangan sampai Ricky.
Berbuat macam-macam sama aku ya Allah.
Hey.
jangan sampai riki
udah kita pergi
Jadi semua ini dalangnya Ricky.
Dan dia lagi bawa besi.
Ini cukup bahaya.
Gue harus hati-hati banget ngadepin dia.
Sini.